Pemprov DKI secara resmi menutup tempat usaha hiburan di Hotel Alexis di RE Martadinata, Pademangan, Jakarta Utara pada Kamis sore.
Pemprov DKI Jakarta mengutus sedikitnya 30 petugas Satpol PP perempuan untuk menyegel tempat hiburan Alexis.
Namun strategi ini tidak berjalan mulus.
Petugas Satpol PP sempat dihadang pria berpakaian safari di pintu gerbang dan sempat terjadi kericuhan.
Lantaran petugas Satpol PP sempat diminta pergi secara paksa.
Meski sempat terlibat aksi dorong, tiga perwakilan Satpol PP akhirnya berhasil masuk untuk memastikan Alexis tidak beroperasi.
Di depan gedung Alexis, petugas Satpol PP lainnya memasang spanduk penyegel.
Resmi ditutup, Bu, sudah resmi ditutup. Iya.
Lalu apa lagi? Lanjutnya gimana, Bu? Lanjutnya gimana? Iya.
Nanti itu kan udah tutup. Nanti.
karyawan nggak ada ya
Ya. Udah.
Nggak ada apa-apa ya.
Sebelumnya tim Srikandi Satpol PP tersebut dilepas oleh Gubernur
DKI Jakarta Anies Baswedan guna memastikan seluruh kegiatan usaha Alexis ini berhenti total.
Anies tidak memberikan penjelasan perihal penugasan 30 anggota Satpol PP perempuan ini.
Namun Anies berharap penyegelan ini akan berlangsung damai.
Memastikan bahwa mereka mentaati.
Kalau dari statement kita sudah dengar kemarin.
Dan tadi malam kita juga sudah dapat informasi tidak ada kegiatan.
Sekarang petugas Satpol PP hadir ke sana.
Untuk secara resmi memasang bahwa tempat ini tanda daftar usaha pariwisatanya sudah dicabut.